KPK hari Senin memeriksa mantan Wakil Menteri Agama Nasaruddin Umar.
Nasaruddin diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Ketua Angkatan Muda Golkar Fad El Faus.
Dalam kasus dugaan korupsi proyek pengadaan Al-Quran.
Nazarudin diperiksa oleh penyidik KPK sejak pukul 11 hingga pukul 13 Senin siang.
Dimintai pendapat tentang Saudara Fahad, ya kan.
Pada waktu itu saya sudah jadi wamen.
Jadi saya tidak tahu menahu banyak ya.
Karena kami sudah menjalankan tugas pada waktu itu.
Luar negeri untuk membebaskan sekitar 200 orang yang terancam hukuman mati.
Jadi proses belakangan saya nggak tahu.
Dan tidak ada tanda tangan apa pun.
Tidak ada paraf apa pun.
Dan yang pasti tidak ada aliran dana apa pun.